Gimana ya sama Mbak Mirna? Kok sampai sekarang belum ada kabarnya? Padahal kan dari sini ke
Bogor jaraknya nggak jauh-jauh banget. Kalau kayak gini kan Kiki jadi mikirin dia terus, Kiki khawatir.
Mir, teringetin ya. Kalau ada toko roti saya mau beli roti buat ibu saya.
Bebas, bebas, bebas. Terserah, terserah, terserah Pak Riza aja mau mampir ke mana ke mana gitu, saya ikut.
Saya ikut, saya ikut. Ya soalnya ibu saya tuh suka makan roti sama susu. Jadi ya sederhana itu aja sih.
Pak Rija, kalau misalkan ntar ketahuan sama ibunya Pak Rija, kita bohongan bagaimana? Ya, nggak gimana-gimana sih. Udah kutuk lu jadi.
Batu. Ya elah Mir, di zaman Malin Kundang aja main kutuk-kutukan. Ya udah kamu tenang aja Mir. Kalau
Sampai ibu saya tahu, pokoknya ibu saya nggak bakal tahu deh. Kalaupun sampai dia tahu nih.
Paling kita dinikahin gitu doang. Allahu Akbar, ngadi-ngadi lu. Eh, gua kan cuma
Bantuin doang. Ya langsung dibukain aja. Ya, saya tahu sih, Mir. Saya memang nggak pantas.
Buat kamu. Tapi seenggaknya kamu udah bantu saya aja, saya terima kasih banget, Mir. Ya, kok Pak Rija ngomongnya.
Mas, kenapa di saat yang lainnya udah pulang tapi kamu enggak, Mas?
Atau jangan-jangan kamu udah nolongin orang, Mas.
Sampai kamu kehilangan nyawa kamu sendiri.
Karena aku tahu, Mas.
Sepanjang hidup kamu.
Kamu selalu baik sama orang.
Kamu selalu mendahulukan kepentingan orang lain dibandingkan kepentingan kamu.
Kamu punya istri.
Kamu sekarang punya
Aku udah.
Mas, kamu pernah bilang kebaikan akan dibalas dengan kebaikan.
Kebaikan apa, Mas, yang udah kamu perbuat?
Sampai mendatangkan keluarga Andin.
Andin.
Untuk aku dan
Sini.
Kamu harus.
kamu harus ikhlas mas
kamu harus ikhlas
Nak.
Saya benar-benar minta maaf, Fauzi.
Andaikan waktu itu.
Saya mendengarkan omongan kamu.
Mungkin kejadiannya nggak seperti ini.
Susah, Mas, buat ikhlasin kamu.
Kalau aku bisa ikhlas.
Aku bisa lebih lega dan pasrah.
Dan aku bisa membesarkan Alia.
Bisa jadi orang yang baik, Mas.
Dan Mbak Andin.
Akhirnya sekarang udah tidur.
Aduh, gimana ya sama Mbak Mirna?
Kok sampai sekarang belum ada kabarnya?
Padahal kan dari sini ke Bogor.
Jaraknya nggak jauh-jauh banget.
Kalau kayak gini kan.
Kiki jadi mikirin dia terus.
Aduh, Miss Kiki jantungnya hampir copot loh.
Miss Kiki melamun terus sih.
Mikirin apaan sih? Oh.
Emang Sus Mirna kenapa?
Enggak kenapa-kenapa kok.
Rena kenapa nyariin Miss Kiki?
Kenapa sih orang dewasa itu banyak rahasianya?
Pokoknya orang dewasa itu tuh ya sayang.
Banyak yang dipikirinnya.
Pokoknya banyak deh yang bikin kita sakit.
Mendingan kayak Rena aja udah jadi anak kecil.
Yang pinter gitu.
Kok bisa begitu, Miss?
Emang orang dewasa itu ngurusin apa sih?
Kalau Miss Kiki ceritain.
Panjang banget ceritanya.
Sampai-sampai nanti Rena kuliah Miss Kiki udah tua.
Ceritanya belum selesai-selesai.
Emang kalau sudah tua Miss Kiki masih di sini?
Miss Kiki masih pengen di sini sama Reina.
Kiki masih pengen di sini gak apa-apa dong ya.
Udah pokoknya santai aja.
Santai, Pak.
Atau santai atau gimana sih?
Kalau saya sih santai aja.
Kita ke dalam ya.
Kayaknya ibu saya udah nunggu nih.
jadi bock lho
Ingat, kita udah pacaran selama 2 tahun dan hubungan kita serius.
Ada yang lain nggak? Nggak ada, udah itu aja. Aduh, aduh, kaki gue lemes banget rasanya.